Presiden Joko Widodo akan mempertimbangkan penerbitan peraturan pemerintah pengganti Undang-Undang KPK.
Hal itu tersebut menuai reaksi dari anggota dewan.
Anggota Komisi 3 fraksi P3 Arsul Sani menyerahkan keputusan tersebut ke Presiden.
Menurutnya yang perlu diperhatikan adalah substansi Perpu, apakah mencabut semua isi undang-undang.
Atau hanya mencabut beberapa pasal tertentu.
Hampir senada dengan Arsul, Ketua DPP PAN Yandri Susanto menyebut
Penerbitan Perpu adalah hak prerogatif Presiden.
Ia mengingatkan jika Perpu itu disusun maka harus dengan persetujuan DPR, apakah diterima atau ditolak.
Nah, ya tentu kita serahkan kembali itu kepada Presiden.
Dan saya kira kalau kemudian yang menjadi pilihan itu penerbitan Perpu.
Kan yang kemarin disampaikan oleh Prof. Mahfud ya sebagai jubir dari para tokoh.
Penerbitan Perpu itu kan hanya satu opsi dari tiga opsi yang disampaikan kemarin kan.
Dalam pertemuan itu.
Nah, kalaupun opsinya itu adalah penerbitan Perpu.
Perpu itu kan kemudian tidak harus membatalkan semua undang-undang hasil revisi.
Bisa saja hanya memperbaiki hal-hal yang dianggap ya oleh beberapa pihak ya itu melemahkan.
Ada hal-hal yang menurut saya kalau dibatalkan malah
KPK menjadi tidak punya landasan hukum seperti yang juga sudah saya sampaikan kepada teman-teman media.
Misalnya soal kewenangan eksekusi.
Masalah, itu kan hak penuh Pak Presiden.
Nah, tetapi memang dalam hukum perundang-undangan kita.
Perpu itu akan diuji atau akan dinilai oleh anggota Dewan DPR secara keseluruhan apakah diterima atau tidak.
Artinya bisa ditolak, bisa diterima.
Kalau ditolak, artinya undang-undang yang
Pak Presiden perpukan itu hidup kembali.
Tapi kalau misalkan diterima ya.
Perpu atau rancangan undang-undang yang dimunculkan melalui Perpu itu, itulah yang akan kita bahas lebih lanjut.